Kasus ujaran kebencian hingga ancaman pembunuhan terhadap warga Muhammadiyah.
Yang dilakukan oleh peneliti BRIN Andi Pangerang Hasanuddin.
Terus ditindaklanjuti oleh Polres Jombang.
Andi Pangerang dilaporkan oleh pengurus daerah Muhammadiyah Kabupaten Jombang.
Kapolres Jombang AKBP Muhammad Nur Hidayat menyatakan,
Polisi sudah melakukan pemeriksaan terhadap pelapor dan terlapor dalam kasus ini.
Menurut Nur Hidayat, Andi dinilai kooperatif selama pemeriksaan dan ia mengakui kesalahannya.
Polres Jombang akan berkoordinasi dengan Polda Jatim dalam penanganan kasus ini.
Kasus ini bermula dari pemilik akun Facebook Thomas Jamaludin.
Yang juga merupakan peneliti BRIN memposting komentar yang menyebut.
Muhammadiyah tidak taat terhadap pemerintah terkait penetapan Idul Fitri 2022.
Andi Pangerang menanggapi pernyataan ini dengan komentar bermuatan.
Narasi ancaman pembunuhan.
Selain di Jombang, kasus ini juga dilaporkan ke Polda Jawa Timur.
Pimpinan Daerah Muhammadiyah Kota Surabaya melaporkan dua akun Facebook.
Atas nama Thomas Jamaludin dan AP Hasanuddin ke Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jatim.
Yang kami laporkan adalah dua orang yang memposting komentar ya.
Yaitu salah satunya adalah Bapak Thomas Jamaluddin dan Andi Pangerang.
Yang pertama adalah ketika Pak Thomas Djamaluddin itu memposting postingan bahwa
Di warga Muhammadiyah itu tidak patuh terhadap pemerintah dan ingin difasilitasi.
Kemudian itulah yang menjadi polemik.
Ya, saya rasa itu yang menjadi polemik dan kemudian postingan tersebut dikomentari oleh Pak AP Hasanuddin.
Yang di situ kemudian mengomentari bahwa dia siap kemudian menghalalkan.
Apakah dia bertanya, apakah halal ini darah-darah orang Muhammadiyah, warga Muhammadiyah?
Sementara itu, peneliti BRIN Thomas Djamaluddin meminta maaf kepada seluruh warga Muhammadiyah.
Atas pernyataannya di media sosial yang memicu kegaduhan.
Pernyataan maaf itu disampaikan Thomas melalui unggahan di akun Facebooknya pada Selasa.
Selain meminta maaf, Thomas juga menyatakan.
Tidak ada kebencian atau kedengkian dirinya kepada organisasi Muhammadiyah.
Thomas mengklaim niatnya hanya untuk mendorong perubahan.
untuk berjalan ke dunia

bersama sama mewujudkan kesatuan umat secara nasional
Cnn Indonesia.